Dalam sepekan, jumlah anak yang terpapar COVID-19 di Jawa Timur bertambah 184 anak, sehingga total jumlah anak terinfeksi menjadi 3.
Dari jumlah suspek sebanyak 4.222 anak.
Enam anak dinyatakan meninggal dunia akibat COVID-19.
Ikatan Dokter Anak Indonesia wilayah Jawa Timur menyatakan resiko anak terpapar COVID-19 paling tinggi dikarenakan oleh lingkungan.
Mobilitas orang tua yang tinggi menjadi penyebab anak terpapar COVID-19.
Idai mengungkapkan, virus corona varian Delta lebih infeksius dengan masa inkubasi yang pendek dan mampu bertahan di udara lebih lama.
Sehingga varian ini perlu diwaspadai mengingat tingkat imunitas anak juga rentan.
Idai mencatat, tingginya angka kasus anak ini dikarenakan tracing terhadap anak semakin meningkat.
Selain itu, anak-anak dengan penyakit bawaan jauh lebih rentan terinfeksi dengan resiko kematian lebih tinggi.
Dari 24 anak yang sebelumnya meninggal itu, mayoritas itu memang punya komorbid, penyakit-penyakit yang memang sudah berat.
Misalnya penyakit jantung bawaan, misalnya terus infeksi otak, ensefalitis, cerebral palsy, kemudian ada yang TBC yang berat, kemudian ada yang HIV.
Jadi anak-anak yang kena apa ini?
Virus corona yang dulu itu memang mayoritas anak-anak yang memang berat sakitnya.
Jadi mungkin waktu itu tracing kita kurang, ya perhatian kita kurang.
Nah, sekarang anak-anak mulai ada yang timbul gejala dengan strain baru ini.
Makanya tracing lebih giat lagi sehingga angka datanya lebih meningkat.
Untuk menurunkan kerentanan, IDAI sudah merekomendasikan kepada pemerintah.
Untuk memberikan vaksinasi COVID-19 kepada anak di usia 11 sampai 17 tahun.
Di sisi lain, orang tua juga bertanggung jawab memberikan pemahaman pada anak untuk tetap menjaga protokol kesehatan dan berdiam diri di rumah.
Seperti yang dilakukan Nur Hasanah, ibu rumah tangga dengan 3 orang anak ini yang mengaku harus berinovasi untuk membuat anak-anaknya betah di rumah.
Ia kerap mengajak anak-anaknya bermain dan berkreasi dari perlengkapan seadanya.
Ia juga memberikan asupan makanan yang mengandung gizi.
Lengkap serta memberi asupan tambahan seperti susu murni.
Minuman tradisional dari rempah jahe dan kunyit.
Hampir setahun mereka harus puasa stay at home ya, memang sangat susah.
Jangankan anak-anak ya, kita yang orang tua saja kalau harus full time di rumah memang ada apa ya, ada keboringan sendiri.
Dan ketika itu tidak ada hiburan lain yang kita buat di dalam rumah, itu akan bisa meningkatkan stres.
Dan stres itu akan bisa menurunkan imun tubuh.
Nah, yang saya lakukan membuat beberapa aktivitas di rumah.
Misalnya bermain bersama, membuat kerajinan misalnya dari bahan-bahan bekas, dari kardus, kemudian dari apa namanya tali rafia, membuat orang-orangan atau menggambar.
Itu yang saya lakukan ya, supaya mereka tidak bosan.
Kalau memang sangat ingin mereka bertemu dengan teman-temannya, saya bisa call ya.
Jadi mereka bisa tetap berkomunikasi dengan teman-temannya.
Dengan jarak jauh.
Jadi nggak hanya belajar saja yang daring, tapi berteman pun mereka bisa berkomunikasi lewat daring.
Nur berharap pemerintah tidak hanya memberikan informasi yang memunculkan rasa khawatir dan meningkatkan stres bagi keluarga.
Yang ia butuhkan saat ini adalah pendampingan agar keluarga mampu mendapat solusi dalam menghadapi pola hidup aman di zona merah COVID-19.
Eka Rima, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.